Perairan Semporna, Sabah, Malaysia.
Belum diketahui kelompok yang telah menyandera.
Kedua nelayan Indonesia tersebut.
Yulianti, warga Kecamatan Sendana,
Kabupaten Majene, Sulawesi Barat.
Sudah 5 bulan tidak bertemu Usman Yunus, suaminya.
Sang suami yang melaut di perairan Malaysia.
Dikabarkan telah diculik kelompok bersenjata.
Peristiwa ini tidak hanya dialami Usman Yunus.
Rekannya Samsul Saguni juga menjadi korban penculikan.
Kabar penculikan ini diterima pihak keluarga.
Melalui sambungan telepon dari rekan korban.
Keluarga korban menduga insiden penculikan terjadi.
Pada Selasa dini hari waktu Sabah, Malaysia.
Penculikan ini dilaporkan salah satu awak kapal.
Yang bersembunyi di kompartemen kapal.
Saat penculikan terjadi.
Saat itu para nelayan berada di perairan Malaysia.
Untuk mencari ikan menggunakan kapal nelayan.
Jiwa Jaya 1 milik perusahaan perikanan Sabah, Malaysia.
Hingga kini belum bisa dipastikan.
Dari kelompok mana pelaku penculikan tersebut.